Untuk memerangi penyelundupan, Dirjen Bea dan Cukai memiliki puluhan kapal patroli.
Yang terbesar dan terbaru adalah kapal patroli BC 6001 buatan galangan kapal di Surabaya.
Seperti apa kenyamanan dan juga kecanggihan kapal patroli tersebut?
Simak reportase Iwan Hermawan yang berikut ini.
Dan ia ikut berpatroli selama satu minggu di kapal tersebut.
Saat ini saya sedang berada di kapal patroli BC 6001 milik Bea Cukai.
Dan kapal ini merupakan kapal terbesar yang dimiliki oleh Dirjen Bea Cukai.
Dan untuk mengetahui seperti apa kapal ini, ikuti saya.
Ini adalah lantai dasar dari kapal BC 6001 ini.
Dan di lantai dasar ini terdapat, di sini ada ruang makan dan di sini ada dapur.
Kita lihat seperti apa.
Dan di dapur ini sedang ada aktivitas memasak untuk makan siang.
Di lantai dasar ini ada beberapa buah kamar.
Di kamar sana ada beberapa kamar tamu yang juga cukup nyaman.
Dengan dua tempat tidur dan perlengkapan lainnya.
Jika ke bawah sini, ini adalah untuk ke kamar mesin.
Dan sekarang kita akan menuju ke kamar tidur yang saya tempati di sini selama seminggu.
Dan seperti yang bisa Anda lihat, kamar tidur di sini memang cukup nyaman.
Setelah ini di lantai dasar, kita akan menuju ke lantai 2.
Di lantai 2 sebenarnya sama saja dan ada beberapa kamar.
Di antaranya kamar kapten kapal dan kamar komandan kapal patroli.
Nah, ini adalah anjungan alias otak dari kapal BC 6000.
Dan di sini adalah meja peta.
Jadi kita akan memplot posisi-posisi kita di mana.
Sekarang kita di sekitar mana?
Chief? Kita di sekitar

kita di sekitar sini
kita di sekitar mana
kita di sekitar sini
kita di sekitar sini
ayo kita menuju belawan

Nah, ini adalah meja peta dan
Di sini adalah semacam
Kokpit atau tempat untuk melakukan.
Berbagai macam aktivitas mengemudi kapal.
Kapal BC 6001 ini cukup canggih.
Dibandingkan dengan kapal-kapal yang lainnya.
Karena di sini sudah dilengkapi dengan
Berbagai peralatan navigasi.
Bahkan ada juga radar.
Dan radar ini cukup canggih karena
Bisa memperlihatkan jarak.
Serta kecepatan dari kapal-kapal yang ada di sekitar seperti kapal nelayan, kapal dagang, dan kapal-kapal lainnya.
Dan ini cukup memudahkan untuk tugas dari awak dari kapal BC 6001.
Nah, di bagian luar dari anjungan ini terdapat tanda kutip senjata yang dimiliki oleh kapal BC 6001 ini.
Karena sebagai kapal sipil, kapal ini tidak diperlengkapi dengan senjata seperti meriam.
Sebagaimana halnya seperti kapal Angkatan Laut.
Dan senjata ini, yaitu meriam air, digunakan untuk melumpuhkan para penyelundup.
Kelebihan lainnya dari kapal BC 6001 ini adalah kapal ini memiliki helipad untuk helikopter kecil seperti ini.
Jadi kapal ini bisa memuat perbekalan ulang dengan menggunakan helikopter jika diperlukan.
Selain itu, kapal ini juga memiliki perahu karet Sea Rider di belakang sana.
Yang gunanya untuk mengejar.
Penyelundup jika diperlukan.
Iwan Hermawan, Selat Malaka.